Aktivitas periksa fakta yang dilakukan di Indonesia ini sangat masif ya.
Jadi Kominfo itu adalah bukti bahwa Indonesia ini termasuk negara unik ya.
Karena tidak semua negara, pemerintah itu melakukan upaya periksa fakta.
Amerika aja enggak.
Tetapi di Indonesia juga ekosistem yang dilakukan baik oleh organisasi seperti kami.
Mafindo dan juga organisasi media itu juga sangat sangat subur.
Tetapi mungkin kita masih punya kendala, Mbak Panadi, ketika aktivitas periksa fakta.
Bisa kita lakukan dengan cepat, kolaborasi itu ada.
Diseminasinya, yang saya rasa kita masih ada banyak PR di sana.
Jadi ketika misalnya ada hoax beredar, tersebar sampai 100.000 kali misalnya,
Maka kadang-kadang klarifikasinya itu baru 10.000.
Nah, di sinilah saya rasa kita perlu, tadi yang disampaikan oleh Pak Agung, saya rasa tepat sekali.
Kita perlu kompak ya, kita perlu bergandengan tangan, mengajak merangkul semua pihak.
Dan saya percaya bahwa strategi di Indonesia ini butuh untuk melihat bagaimana struktur masyarakat kita yang hierarkis.
Seperti survei yang dilakukan oleh Kominfo dan Katadata kemarin beberapa bulan yang lalu.
Itu menyebut bahwa masyarakat itu masih sangat mendengar loh tokoh agama dan juga tokoh masyarakat.
Sehingga dalam hal ini saya rasa penting sekali untuk merangkul mereka-mereka ini, para tokoh-tokoh di daerah.
Baik itu tokoh adat, tokoh agama, itu menjadi agen-agen literasi digital.
Menjadi agen untuk meluruskan informasi, sekaligus juga untuk mendengarkan.
Apa sih yang menjadi keresahan masyarakat, sehingga kita bisa meresponnya dengan lebih cepat dan lebih tepat.